Aku kan sering baca buku Putri Duyung.
Jangan-jangan peri duyung itu jadi hantu.
Pasti banyak ikannya ini.
Umpannya juga mantap ini.
Makan. Oh, makan.
Aduh, itu masih jauh nggak sih, Pak Rete?
Kayaknya kita istirahat di sini saja.
Untuk bisa mendirikan tenda.
Dan juga berpacking-packing ria.
Ah, enak nih udaranya segar.
Ini mah dingin segini.
Karunya atuh anak-anak.
Untung anak-anak saya bawain jaket tebel-tebel.
Saya we teu mawa jaket ieu teh.
Coba sepi deh tempatnya.
Tempat piknik apa sih ini teh?
Bilang aja takut lah Bu Ranti.
Segar kayak gini.
Lihat udaranya tidak ada polusi.
Biasanya yang lari paling kencang teh siapa?
Saya ini bukannya takut, tapi saya.
Ini tuh bukan tempat piknik.
Tapi tempat kemah.
Mau piknik, mau kemah.
Pokoknya tempatnya teh sepi.
Jauh dari mana-mana.
Nanti kalau ada apa-apa kita minta tolongnya ke siapa?
Euweuh sasaha di dieu.
Ini adalah tempat kemah.
Tempat mancing yang kakoncara di dunia dan di akhirat.
Di sini kalau mau mancing, semua ikan ada.
Ikan bandeng, ikan hiu, ikan asin jambarloti, ikan asin bulu ayam.
Ada semua di sini.
Kok ikan hiu di danau?
Asa karek ngadangu Pak Rete.
Ini kalau kita selami, ujungnya itu di Samudra Pasifik.
Sia meni jauh.
Aing teh paling gede nggak bohong.
Eh, si Parete.
Ini teh tempat pemancingan paling ngetop.
Se Asia Pasifik, se Asia Tenggara, dunia dan akhirat.
Mana ada nggak ada yang mancing, Pak Rete.
Sepi euweuh sasaha.
Jam segini memang tidak ada.
Emang kalau malam gelap.
Pak RT bantuin kita.
Dong.
Bantuin apain, Zara?
Bantuin kita pasang tenda.
Saya itu diajakin piknik ke sini.
Untuk menjaga kalian.
Perkara masangin tenda.
Bu Ranti jagonya mah wow.
Tahun tuh jadi pramuka.
Jadi pramuka beneran saya teh?
Ngangkutin tenda kan?
Di mana-mana yang bangun tenda itu biasanya laki-laki.
Kenapa nyuruhnya perempuan?
Gender gini emansipasi dong.
Oh, ya udah kalau gitu.
Saya masang tenda berarti Pak Rete bikin makanan.
Enggak lah, Bu Ranti aja.
Kenapa jadi saya semua hari Pak RT nyusahin?
Teman-teman, kita pergi aja yuk.
Pak Rete mah suka ngeselin.
Ya nggak bisa dong semuanya itu. Nanti kalau anak-anak.
Terus nanti anak-anak makan gimana?
Ya makan masukin ke mulut.
Gara-gara Pak Rete nih, anak-anak pada pergi.
Ke mun aya nanaon tanggung jawab sia.
Tapi anak-anak itu cepet banget ya kayak kebabayan.
Hai, ih, becek atuh.
Wah, airnya jernih banget.
Aku mau turun.
Kita kan belum tahu airnya dalam atau enggak.
Tenang aja kok, aku bisa berenang.
Iya, jangan Zara, bahaya. Ntar kamu tenggelam lagi.
Ah, kalian aman kok.
Itu kan Dwi.
Aku kan sering baca buku Putri Duyung.
Aya tuh ngaran lagi Bu Ranti.
Si Parete malah enak-enakan ngopi di sini.
Bukannya itu ngeberesin tenda, aku masih Pak Rete teh.
Hai Bu Ranti, udah, tenda mah udah beres.
Cek aja. Yang di belakang saya kan?
Pak Rete, itu teh tendanya doyong alias goyang mengsol.
Tadi mah enggak sebelum Bu Ranti datang.
Kok jadi nyalahin saya maksud Pak Rete?
Masa Bu Ranti dianggap tronton?
Pak Rete jangan kurang ajar ya.
Nyusahin aja ari Pak Rete teh.
Lihat dong view-nya begini.
Aduh, romantis begini ya.
Gitu saya pakai baju bulu tadi.
Kenapa ya tangan saya mendadak licin gini?
Aduh, perasaan saya jadi nggak enak.
Jangan-jangan ada apa-apa sama anak-anak ini.
Harus mencari keberadaan mereka.
Beresin dulu.
Dasar si bangkot.
Saya yang ketempuan suruh beresin lagi.
Saya deh ini ketempuhan.